Pak Todung dan teman-teman tim hukum.
Saya menyampaikan terima kasih atas kehadirannya.
Yang pertama, selama satu bulan terakhir saya dan Pak Mahfud berkeliling.
Melihat, mendengar, menerima banyak ke kelompok masyarakat.
Mereka menyampaikan kepada kami cerita-cerita tentang proses pemilu yang terjadi di Indonesia ini.
Tentu saja dalam satu bulan ini kami juga berkomunikasi dengan partai pengusung.
Para saksi-saksi di daerah, apakah cerita-cerita itu begitu adanya.
Dan ternyata relatif cerita itu punya kemiripan.
Mulai dari proses, kalau boleh saya sebut seleksi calon capres-cawapres.
Sampai kemudian berproses pada putusan.
Awal cerita inilah yang kemudian rasa-rasanya.
Proses pemilu menjadi pertanyaan banyak pihak.
Dari pendaftaran di KPU.
Ada catatan-catatan yang kami rasa secara prosedur juga ada masalah.
Kami bertemu dengan tokoh masyarakat.
Mereka menyampaikan suasana kebatinan.
Apakah ini yang namanya pemilu yang jujur dan adil?
Para ilmuwan, akademisi, saya kira semuanya melihat.
Dimulai dari Jogja, kemudian menyebar ke seluruh Indonesia.
Juga kemudian diulangi lagi mereka bertemu.
Bahwa pemilu harus jurdil, harus luber.
Mimpi demokrasi yang kita inginkan pasca reformasi itu betul-betul bisa berjalan.
Anti KKN, betul-betul asas-asas demokrasinya diberikan.
Dan inilah sebuah proses panjang yang terjadi.
Banyak catatan yang memang disampaikan kepada kami.
Tentu kami dan tim hukum harus memverifikasi satu persatu.
Cerita tentang aparatur yang terlibat.
Cerita bantuan yang muncul tiba-tiba dengan sangat masif sekali.
Bahkan ketika kemarin di DPR.
Ada pertanyaan berapa sebenarnya jumlah bantuan sosial?
Ternyata menjadi cerita di publik yang sampai kepada kami.
Bahkan Bapak Ibu, teman-teman semuanya,
Ada riset yang mengatakan ada korelasinya.
Antara bantuan itu dengan masyarakat akan memilih sesuai dengan yang ada dalam hatinya.
Atau terpengaruh dengan bantuan itu.
Di samping itu ada cerita money politik.
Saya kira inilah yang kemudian.
Yang masuk kepada tim Ganjar Mahfud.
Tentu saya menghormati seluruh proses yang berjalan.
Kami menyampaikan laporan-laporan.
Dan kita berharap memang Bawaslu akan merespon.
Sayang tidak semuanya terespon.
Maka setelah pengumuman tadi malam,
Tim Ganjar Mahfud sudah bersepakat.
Kalaulah semuanya ini harus diluruskan.
Agar demokrasi bisa berjalan dengan baik.
Maka benteng terakhirnya adalah Mahkamah Konstitusi.
Dan kami sudah menyiapkan tim dari tim hukum.
Untuk segera kita menyampaikan seluruh yang ada.
Dan saya kira ini momentum yang sangat bagus.
Kepada majelis hakim yang nanti ada di MK.
Setelah dulu ada putusan MK MK.
Setelah juga kita melihat penyelenggara pemilu.
Maka tentu saja kita mesti mengembalikan.
Kredibilitas demokrasi kita ini jauh lebih baik.
Dan untuk itu tim akan segera mendaftarkan itu.
Dan mudah-mudahan ini akan membuka tabir.
Dan tentu saja harapan kita.
MK lah nanti yang akan mengadili ini dengan baik.
Dan bisa mengembalikan marwah demokrasi kita.
Agar sesuai dengan harapan dan aturan.
Teman-teman, itu yang bisa saya sampaikan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudara sekalian, itulah.
Tapi rasa-rasanya kami punya catatan yang sama pada soal itu.
Sirekap umpama. Logika yang paling sederhana, satu TPS 300 tapi hasilnya lebih, itu yang paling gampang.
Dan terjadinya di mana-mana.
Kami melihat sistematis betul ini terjadi.
Mudah-mudahan nanti akan ada pakar yang disiapkan oleh tim untuk bisa membongkar cerita itu.
Sehingga bisa membuka kepada mata masyarakat.
Kedua, umpama sama-sama kan setelah yang saya ceritakan tadi.
Bahkan luar negeri pun memberikan catatan loh.
Kita, ini penyelenggaraan pemilunya kok seperti itu.
Jadi pasti dari 01 punya catatan sendiri, tapi kami punya catatan sendiri.
Apakah nanti dalam persidangan ada kesamaan dan sebagainya?
Sehingga ini menjadi fair dan tidak ada agenda-agenda lain.
Kolaborasi-kolaborasi yang terkait dengan agenda tertentu tidak.
Hanya ingin mendudukkan saja proses ini dengan baik.
Apa pun keputusannya, kita akan lakukan.
oke yang ketiga anda
Pak Ganjar, saya Abel dari Kompas TV. Pak, ini kan kalau indikasi kecurangan sudah terlihat dari awal gitu ya, Pak. Tapi kenapa baru prosesnya tuh, maksudnya baru kritiknya tuh sekarang dan baru diprosesnya sekarang, apa yang bikin?
Harus diputuskan dulu oleh KPU.
Cerita ini saya kira dimuat di Kompas dan media yang lain juga sudah berkali-kali.
Tapi ketika semua diam kan tidak berhenti.
116 kurang lebih laporan ke Bawaslu yang berproses.
Tapi ketika kemudian tidak ditindaklanjuti,
Yang kita harapkan bisa mengadili dengan fair.
Kalau tadi kan bicara soal
Persiapan untuk mengajukan sengketa ke MK.
Nah, di sisi lain kan juga jalur politik itu.
Tengah diupayakan melalui hak angket di DPR.
Oleh PDIP dan partai-partai pengusung.
Ganjar Prof Mahfud gitu? Dan progresnya sudah seperti apa sampai saat ini?
Kebetulan saya dan Pak Mahfud tidak di DPR.
Kita berikan kepada partai dan DPR untuk menyiapkan itu.
Dan dari seluruh prosesnya.
Saya dengar sudah disiapkan.
Jadi kami menyerahkan nanti kepada kawan-kawan yang ada di parlemen.
Rasanya sudah siap mereka.
Tentu pasti ada politiknya di sana.
Lagi habis ini. Ya.
Mas Ganjar, Pak Mahfud, Pak Todung.
Terkait dengan komunikasi. Dari mana, Mas? Saya Rio dari CNN TV, Pak.
Terkait dengan komunikasi politik dengan para ketua umum partai.
Terkait dengan kesepakatan untuk kemudian mengajukan ke Mahkamah Konstitusi.
Dan juga salah satunya opsi tadi seperti yang ditanyakan teman Kompas.com untuk ke hak angket begitu.
Karena kalau kita lihat dari pihak misalkan 01 saja.
Ketua Umumnya Nasdem ini sepertinya semalam sudah memberikan statement untuk
Memberikan selamat kepada pemenang pemilu dalam penetapan KPU semalam.
Tapi dari Ibu Mega, Pak Mardiono, dan dua partai lainnya.
Komunikasinya seperti apa terkait dengan keputusan hari ini?
Kalau keputusan hari ini kami sudah.
Sudah mengantisipasi lama dan kami berkomunikasi cukup intens.
Jadi ini cerita soal proses lama, persiapan lama yang baru bisa diomongkan hari ini.
Jadi kami komunikasi cukup intens terkait dengan itu.
Soal partai lain mereka punya sikap sendiri-sendiri, ya kami sangat menghormati.
Maka setelah ini pun nanti kami akan berkomunikasi lagi kepada beliau-beliau.
Rasanya ya fatsun politik itu mesti kita lakukan.
Dan itu yang saya katakan di depan tadi ada alat bantu kalau bahasa KPU namanya Sirekap.
Justru itulah yang kami kemudian bertanya. Gitu.
Dari angka-angka yang berproses, dari Sirekap yang ada.
Sampai pada akhirnya sistem itu dihentikan gitu, itu menjadi pertanyaan kami.
Jadi kami tidak bisa lagi kembali pada cerita gembos menggembos.
Tapi cerita yang ada dari hasil yang ada inilah yang akan dijadikan bukti nanti dari kawan-kawan tim hukum.
Termasuk para ahli nanti akan menceritakan.
Ya, kemarin ada ahli, ibu-ibu menjelaskan dengan sangat bagus sekali.
Lalu sebelumnya juga sudah ada yang bercerita satu persatu.
Dulu servernya ada di mana, mulai tidak diakui, kemudian diakui gitu ya.
Nah, inilah bukti-bukti yang kami akan tunjukkan.
Memang kita melakukan kunjungan ke daerah.